Ketua DPR Bambang Soesatyo kembali mangkir pemeriksaan KPK hari ini sebagai saksi.
Bambang Susatyo hari ini dijadwalkan diperiksa sebagai saksi.
Bambang menjelaskan alasan ketidakhadiran dirinya adalah karena banyaknya kegiatan kedewanan pada pekan ini.
Ia pun meminta KPK menjadwalkan ulang.
Sebelumnya, KPK pernah memanggil Bambang pada pertengahan Desember 2017.
Namun mantan Ketua Komisi 3 itu tak hadir karena tengah mengikuti kegiatan partai.
Sudah lama saya menunggu undangan kembali dari KPK untuk dimintain keterangan.
Nah, hari ini pun sebetulnya ingin sekali saya mau datang ke sana untuk supaya cepat selesai.
Keterangan apa yang dibutuhkan dari saya akan berikan dengan seluas-luasnya.
Sejauh yang saya pahami, saya rasakan, saya lihat, dan saya ketahui.
Benturan dengan berbagai kegiatan kedewanan protokoler ya seperti hari ini.
Saya sudah melakukan koordinasi dengan teman-teman di KPK.
Dan sudah mengirim surat tadi pagi untuk minta dijadwalkan kembali.
Sebagai ketua DPR pasti saya harus juga memberikan contoh kepada masyarakat.
Karena seseorang sama juga seperti di DPR.
Seseorang ketika dipanggil untuk wajib hukumnya untuk hadir.
Ya, baik di KPK.
Di kepolisian maupun kejaksaan, termasuk juga di DPR.